Kita ke informasi lain, pejabat fungsional Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR
Meninjau lokasi jalan amblas di Jalan Raya Gubeng, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam peninjauan lokasi ditemukan dugaan sementara penyebab jalan amblas.
Yakni karena tanggul penahan ambrol akibat tak kuat menahan beban.
Rabu siang, dua buah alat berat masih berada di lokasi galian parkir bawah tanah.
Sejumlah petugas Satpol PP dan kepolisian menjaga ketat area lokasi.
Pejabat fungsional Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat yang meninjau lokasi.
Menilai tanggul beton penyangga basement ambrol karena tak kuat menahan beban jalan.
Sehingga tanah menjadi ambles dan tanggul beton ambrol.
Namun untuk menyimpulkan penyebab tanah amblas butuh penelitian lebih lanjut dari berbagai pihak.
Apakah ada faktor human error atau masalah teknis konstruksi?
Dari pantauan sekilas memang longsoran itu karena turap penahan tanahnya itu longsor, jatuh.
tanggul beton penyangga basement ambrol karena tak kuat menahan beban jalan sehingga tanah menjadi amblas dan tanggul beton ambrol
tanggulnya gitu pak

Bebannya terlalu tinggi sehingga nggak kuat. Oh, gitu.
Beton tanggulnya patah itu kan dari beton-beton, Pak.
Iya, makanya kita kan nggak tahu, masih kita evaluasi.
Polrestabes Surabaya akan memeriksa 5 orang saksi.
Dan beberapa pihak terkait amblesnya Jalan Raya Gubeng hari ini.
Kelima orang tersebut di antaranya beberapa pekerja proyek, pengawas proyek, dan pihak kontraktor.
Proyek pembangunan basement Siloam Hospital.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan mengatakan
Sebelum peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng, tim ahli sudah memberikan peringatan sejak Februari lalu.
Terkait adanya rongga-rongga di dalam tanah yang mengeluarkan air pada saat penggalian proyek basement Siloam Hospital dilakukan.
Pihak kepolisian sendiri hingga kini belum dapat memastikan penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng.
Ada diperiksa 5 orang, diinterogasi, diambilin keterangan terkait dengan amblesnya tanah ini.
Jadi hasil keterangan memang ada pekerja dari yang ini adalah 29 orang.
Dari 29 orang sore kembali 10 dan malam itu ada 6 orang yang memang untuk mengawasi adanya di rongga-rongga itu adanya air.
Kronologisnya pada saat dia melakukan pengawasan terhadap rongga air itu.
Ada suara ledakan, dia lari, ternyata ada ambles jalan.
Terus buruh tadi, pekerja tadi naik ke atas.
Melakukan memberitahu kepada masyarakat untuk tidak lewat sini.